Besok atau lusa mau ke sini.
Tapi kalau kita mau latihan sendiri dulu nggak apa-apa. Biar nggak lupa.

Udah lama ya?
Lumayan, aku udah sempet makan.
Aku mau dong lecitinya.
Mau sekalian pesen makan?
Enggak, minum aja.
Masih biasa aja, belum rame.
Kayaknya mesti bikin promosi lagi.
Harus lebih gencar.
Berarti harus keluar biaya promosi lagi.
Nanti aku bantu.
aduh gila banget dimalukan
Orang barusan mau nyopet ibu.
Kang Cecep ada di kantor?
Waktu aku berangkat sih ada.
Coba kamu telepon, masih ada di kantor nggak?
Mau pergi nggak?
Kalau ada di kantor, nggak ada rencana mau pergi, aku sana.
Maaf, Kang, masih ada di kantor.
Ada rencana mau pergi nggak?
Kenapa?
Teh Serena mau ke sana.
Paling sebentar lagi baru mau berangkat.
Assalamualaikum.
pakland cuma sesingket

Ya.

Kang? Udah dapet.
Di proyek bangunan.
abang kan angum yang penting gua dulu

nah pembelasnir dulu
buat apa ya
Bisa.
masuk aja kang

di proyek bangunan
memangnya kang bisa kerja di bangunan
kalau cuma ngikut bata atau adukan aja sih bisa
Mau ikut syuting film di Hongkong?
Buat balas dendam.
Balas dendam ke Didu?
Kamu jangan kebanyakan ngopi.
Gak bagus buat lambung.
Katanya jangan kebanyakan ngopi.
Gak bagus buat lambung.
Cuma ngabisin punya kamu aja.
nggak bagus buat lambung
Didu itu banyak backingnya.
Lihat aja suatu saat nanti.
Mereka satu persatu akan Yayat antri.
Iwan waktu itu di sini cuma buat backing kita.
Sekarang kita udah aman.
Ayo.
Nggak ke sini lagi.
Kita jadinya nggak bisa terus latihan tinju.
Kalau Iwan gak sibuk, sebetulnya kita masih bisa latihan.
Besok atau lusa saya ke sana.
Kalau mau latihan sendiri dulu, nggak apa-apa.
Nanti saya kasih tahu Ibing.
Kata Iwan, besok atau lusa mau ke sini.
Tapi kalau kita mau latihan sendiri dulu nggak apa-apa.
Thank you.
Saya beli ini buat Kang Gobang.
Lumayan buat tidur.
Ini besok mau saya pakai buat kerja.
Masa kerja pakai kaos oblong sama celana training?
Memangnya Kang Gobang udah dapat kerja?